Mak, ini ngeri kali nih. Oh, iya ini. Seorang bocah nekat naik ke atas menara perusahaan seluler di Labuhan Batu, Udah ganteng ini. Ganteng kali ini.
Sumatera Utara, Rabu pagi. Bocah berusia 10 tahun itu dengan santainya duduk di atas menara.
Telekomunikasi setinggi 72 meter. Melihat aksi berbahaya itu, warga pun berteriak memintanya.
Untuk segera turun. Pada Kamis siang, warga yang menjadi saksi menyatakan aksi bocah itu dilakukan.
Karena permintaannya tidak dipenuhi oleh keluarganya. Pakai sekolah semalam, Pak.
Kaos kaki. Lalu kata mamanya mau sekolah. Rupanya udah seminggu kata kakeknya itu kan mau naik.
Jangan, itu punya polisi, punya apa katanya. Ayo, ayo turun, kita ngerantau yuk sama mama katanya. Setelah.
Duduk di atas menara, sang bocah akhirnya turun setelah dirayu pihak keluarga. Selain
Menghebohkan warga sekitar, aksi bocah memanjat menara ini juga tersebar di media sosial. Azhar.
Effendi Manurung, Labuhan Batu, Sumatera Utara.